Saudara, ratusan pegiat seni dan budayawan yang diinisiatori oleh Butet Kartaredjasa dan Gunawan Muhammad.
Serahkan amicus curiae atau pendapat mengenai gugatan atau kasus pemilu 2024 ke gedung Mahkamah Konstitusi Senin siang.
Dua orang perwakilan dari Sahabat Peradilan yang diisi oleh ratusan pegiat seni dan budayawan mendatangi gedung MK.
Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat untuk menyerahkan amicus curiae Senin siang.
Pegiat seni Ayu Utami memastikan para pegiat seni ini tidak terafiliasi dengan pasangan dari calon tertentu.
Melainkan mewakili keresahan teman-teman kesenian yang melihat bahwa pemilu 2024 ada dugaan pelanggaran yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Tujuan kami adalah untuk mengetuk hati para hakim.
Hakim untuk memutus mengenai.
Pemilu 2024 dengan hati nurani, dengan rasa keadilan.
Rasa keadilan itu yang saya kira lenyap atau hilang dari proses pemilu yang kita lihat.
Kita lihat proses pemilu seolah-olah memenuhi syarat-syarat legal, hukum, tapi rasa keadilan itu sendiri terkhianati.